Kau tidak perlu takut.
Aku tidak akan menyakitimu.
Dan aku tidak akan berbuat jahat padamu.
Aku sangat merindukanmu, Raka.
Aku tidak mungkin mengaku.
Kalau aku adalah adikmu di masa depan.
Aku takut ibunda mati.
Memangnya kenapa kalau dia mati?
Bukankah selama ini dia selalu menghalangi semua yang kita inginkan?
Tidak sesederhana itu, Raka.
Maksudmu? Rencana itu.
Ada pada Ibunda Parwati.
Kita tidak akan bisa mendapatkan.
Rencana kerajaan itu.
Dan tidak ada yang menjadi raja.
Di antara kita.
Bagaimana dengan Kris Besi Parama?
Aku sudah ingin mau mengambilnya.
Aku melihat orang-orang Pajajaran.
Sedang bersiap-siap untuk berperang.
Melawan kandang wesi.
Lebih penting daripada keris itu.
Apa yang terjadi padamu, Rai?
Apa yang terjadi padamu, Nak?
Apa yang terjadi pada dia?
Sepertinya dia habis bertarung, Raden.
Ya.
Ibunda.
ibu nda harus beristirahat
Istirahat. Aku takut.
Ibunda akan sakit.
Ibunda.
Aku tetap curiga dengannya.
Jadi Kakanda tidak berhasil.
Menyelamatkan putra kita.
Kanda minta maaf, Dinda.
Kanda sudah berusaha.
Namun, jika Kanda memaksakan diri.
Untuk menyelamatkan putra kita.
Justru keselamatannya akan terancam.
Tapi Kanda yakin.
untuk menyelamatkan putra kita
Akan menjaga putra kita.
Walangsungsang.
Dengan baik.
Allah. Putraku.
Selamatkanlah putra hamba Walang Sungsang.
Dia adalah putra hamba.

Dinda adalah orang yang sangat taat beragama.
Putra kita selalu dijaga oleh Allah.
Putra kita bisa diselamatkan oleh Allah.
Suatu saat nanti.
Kita pasti akan berkumpul kembali.
Amin ya.
Hai.
Siapa kamu? Siapa yang
Ganggu istirahatku. Aku.
Kau mengabdi padaku.
Jangan bermimpi kamu.
Beraninya kau.
Budakku.
Aku

Aku
Baguslah kalau kau sesakti ini, aku semakin
Ingin memperbudak.

Keadaan tertotok.
Kesempatan buat kabur sangatlah tidak mungkin.
Mungkin karena selain tertotok, aku juga dijaga Sanggar.
Ketat. Makanlah. Aku tahu kau pasti lapar. Tenanglah. Kau
Takut.
Aku tidak akan menyakitimu.
Dan aku tidak akan berbuat jahat padamu.
Aku sangat merindukanmu, Raka.
Aku tidak mungkin mengaku.
Kalau aku adalah adikmu di masa depan.
Sepertinya Raka Walang.
aku tidak mungkin mengaku

Kau harus makan agar kau tetap sehat dan kau bisa bertemu kembali dengan ayahandamu dan juga.
Ibunda. Kenapa kau baik padaku? Tentu saja karena kau adalah rakaku. Setiap aku membutuhkanmu, kau selalu
Ada untukku. Aku berharap aku bisa melakukan hal yang sama padamu saat itu. Aku akan mencari cara.
Untuk mengeluarkanmu dari sini. Karena aku sudah berjanji kepada Prabu Siliwangi. Ayahanda. Ya.
Aneh sekali. Abikara bahkan kini baik sekali pada Raden Walangsungsang.
Kalian, laki-laki dari kampung ini harus membantu melawan Pajajaran. Aku tidak setuju.
Kalian-kalian yang membangkang akan dihukum oleh Raden Gusti.
Aku harus melaporkan hal ini pada Prabu Kertas.